Meski libur panjang telah usai, arus balik di Bandara Juanda, Surabaya Selasa pagi masih terlihat padat.
Para penumpang ini sengaja memilih pulang terlambat selain untuk menghindari kepadatan, juga karena tiket pesawat lebih ekonomis.
Lonjakan penumpang arus balik Idul Adha di Bandara Juanda, Surabaya masih terlihat pada Selasa pagi.
Kota-kota besar seperti Jakarta, Makassar, Balikpapan, dan Denpasar masih menjadi tujuan penumpang.
Mereka sengaja memilih pulang Selasa pagi karena selain mendapatkan izin dari kantor juga karena tiket lebih ekonomis. Balik kampung ke orang tua, jadi sekalian cuti bentar lah gitu. Oke, terus ini hari ini nggak kerja? Izinnya nggak legal sih, cuman udah izin kan ibaratnya setahun.
Selama libur panjang Idul Adha, total jumlah penumpang yang datang dan pergi melalui Bandara Juanda mencapai 225 ribu orang.
Diprediksi hari ini kondisi kembali normal karena puncak arus balik sudah terjadi Senin malam hingga Selasa pagi.
Total penumpang yang datang ke Juanda dan pergi dari Juanda ini tahun ini sekitar 200.
25 ribu penumpang, naik sekitar 25,8%.
Guna mengantisipasi libur Idul Adha, pihak bandara telah menambah jumlah personil untuk meningkatkan pengawasan.
Hingga kini kondisi Bandara Juanda berjalan aman.